Video acara perpisahan sekolah atau prom night di masa PPKM level 4 di sebuah hotel.
Berbintang di Kota Makassar, Sulawesi Selatan menjadi perbincangan hangat warganet. Pesta
Prom night itu diisi dengan iringan band dan live music. Dalam video juga tampak para tamu.
Yang hadir tidak mengenakan masker dan tidak menjaga jarak. Menanggapi beredarnya video ini,
Wali Kota Makassar Muhammad Ramdan Pomanto mengaku geram. Dia meminta jajarannya memanggil
Pengelola hotel yang menjadi lokasi penyelenggaraan acara perpisahan sekolah untuk kepentingan.
Penyelidikan. Penyelidikan dilakukan untuk memberikan sanksi ke pengelola hotel.
Ternyata itu prom night itu inisiasi sendiri. Ya, tadinya saya mau kasih.
Dikutip dari laman cnnindonesia.com, setelah menerima surat pemanggilan klarifikasi dari
Pemkot Makassar, pihak hotel langsung merespon dan datang untuk memberikan keterangan. Pengelola hotel.
Mengklaim sepanjang acara tersebut digelar, pihaknya terus memberikan himbauan kepada
Para tamu untuk tetap menerapkan protokol kesehatan secara ketat dengan dibuktikan dengan rekaman CCTV.
Yang berada di dalam ruangan acara. Meski demikian, pihaknya mengaku kecolongan atas peristiwa ini. Pihak
Hotel juga siap mengikuti semua prosedur pemeriksaan atas kasus ini hingga tuntas. Tim Liputan CNN Indonesia.